Presiden Joko Widodo menanggapi mengenai kenaikan tarif dokumen kendaraan.
Jokowi membantah anggapan bahwa terjadi kesimpang siuran informasi atau blunder ya.
Tentang penyesuaian biaya penerimaan negara bukan pajak.
Hanya saja Jokowi mengingatkan jajarannya agar melakukan perhitungan yang cermat.
Sebelum menetapkan pemberlakuan penyesuaian biaya atau tarif penerimaan negara dalam hal apa pun.
Ada. Oh, saya kan sudah saya teken. Hanya pada saat rapat paripurna saya sampaikan, hati-hati untuk hal-hal yang berhubungan dengan masyarakat. Hati-hati untuk hal-hal yang bisa memberikan pembebanan yang lebih banyak kepada masyarakat. Hanya itu aja yang saya sampaikan. Saya berikan contoh, BNPB.
B. Itu aja. Tapi apa pun selalu saya sampaikan, kalkulasinya, perhitungannya itu harus semuanya dikalkulasi.
Dan saya kira yang banyak sekarang ini yang diramaikan kan masalah biaya STNK.
Tapi kan banyak yang nggak ngerti sebetulnya apa sih.
Oh, belum juga belum bayar STNK, belum bayar, hanya mengomentari saja kan.
Perlu saya tegaskan bahwa yang naik adalah biaya administrasi STNK dan BPKB.